Trofi Piala Dunia U17 2023 untuk pertama kalinya dipamerkan di Jakarta pada Minggu 15 Oktober.
Secara resmi, Ketua Umum PSSI Erick Thohir didampingi PJ Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono, membuka seremoni pameran tersebut.
Kegiatan ini mengundang antusiasme warga hingga anggota tim nasional U20 yang menyampaikan rasa optimis untuk tim Indonesia menuju perhelatan akbar Piala Dunia.
Ya, mungkin potensinya sangat luar biasa ya Mas, karena ini event akbar dan nggak akan setiap saat juga bisa hadir di Indonesia mungkin.
Semoga ke depannya anak-anak timnas U17 ini bisa memberikan hasil yang terbaik.
Dan memberikan performa yang terbaik.
Kekompakannya, Coach Bima juga bisa mengontrol anak-anak dengan bagus sama bisa menyatukan chemistry-nya satu pemain antar satu pemain.
Setelah trofi dipamerkan di Jakarta, selanjutnya akan berpindah ke Bandung pada 22 Oktober, kemudian bergeser menuju Surabaya pada 29 Oktober, dan berakhir di Solo pada 5 November.
Berbagai kegiatan digelar pada rangkaian acara ini, dimeriahkan dengan pojok foto dengan trofi, bincang interaktif dengan bintang tamu, dan berjumpa dengan maskot Piala Dunia U17 kali ini, yaitu Bacuya.
Bacuya atau badak bercula cahaya mengandung filosofi seekor badak Jawa muda yang diharapkan membawa keceriaan dan keseruan sepak bola dunia.
Seluruh venue akan diambil alih FIFA tanggal 27 Oktober.
Semua. FIFA tanggal 15 hari ini kayaknya nih. 70 orang sudah mulai mendarat untuk mulai pagi.
Piala Dunia U17 2023 akan berlangsung di Indonesia pada 10 November hingga 2 Desember mendatang.
Akan ada 24 negara peserta yang bersaing dalam turnamen di level junior tersebut.
Rafis Arinugraha, Indra Raharja, Jakarta.